Ribuan pencari kerja di Cianjur, Jawa Barat terus memadati Job Fair 2019 yang digelar Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Cianjur di lapangan Parawatarasi, Cianjur.
Para pencari kerja ini rela antri berpanas-panasan untuk melamar pekerjaan di sejumlah perusahaan yang ada di job fair ini.
Inilah suasana antrean ribuan pencari kerja di lapangan Prawatasari, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, yang sejak Rabu pagi datang untuk melamar ke beberapa perusahaan.
Berjam-jam berdiri di bawah terik matahari, mereka menunggu giliran untuk menyerahkan surat lamaran ke pihak perusahaan yang ada di Job Fair 2019 ini sesuai nomor antreannya.
Baru pertama kali ini. Lulusannya dari mana, Neng? Nyopin. Datang ke sini sama siapa? Rela ya Pak antri panas-panasan gini ya. Rela ya. Ini rencana mau ngelamar ke mana nih?
Ini baru pertama kali nih ngelamar ini.
Lulusan dari mana, Neng? Lulusan Lulusan dari SMK Negeri 1 Cikalong Kulon. Ya.
Datang ke sini berapa sama siapa aja?
Perusahaan yang membuka lowongan pun cukup.
Beragam, mulai dari jasa keuangan, retail hingga industri.
Rata-rata pelamar yang datang ke bursa kerja ini adalah lulusan SMA hingga perguruan tinggi.

ini insya allah tidak sampai
Dalam bursa kerja yang digelar tahun 2019 ini, tersedia 3.060 lowongan pekerjaan.
Adanya penyerapan tenaga kerja melalui job fair ini diharapkan dapat menekan angka pengangguran.
Job Fair 2019 di lapangan Prawatasari Cianjur ini digelar selama 2 hari sejak Rabu hingga Kamis.
Cianjur, Jawa Barat.